Jadi presidennya lebih tampil ke publik.
Ya, yang pertama pasti perusahaan startup Indonesia itu.
Menurut Anda seberapa efektif kemudian bantuan bantuan seperti ini?